Main sama Neng Keti. Si Teko sama si Akang Ewok pasti sekarang lagi pasea berantem cakar-cakaran.
Karena cemburu. Ini makanan apa sih asem amat? Bagaikan kehidupan gua matang ewok. Asem.
Ngapain ya? Nah, Ratu Endorse teroris judulnya. Kita bully ah.
Saya teh mau nganterin Teh Iya dulu. Nanti sampai ketemu di rumah ya. Ya udah tuh.
Bah, saya juga pamit ya. Saya mau duluan. Gino juga.
Ya Allah, Abah.
Coba angkat heula, bisi penting.
Paling juga ngeganggu hubungan Abah sama Teh Manis.
Udahlah, ulah diangkat lah.
Daripada berbahaya, ayo Neng.
Eh, nah tuh diangkat.
Udah basah-basahin bibir oge.
Nyaan teu diangkat geuningan.
Keur berantem, keur guling-gulingan, tonjok-tonjokan.
Lo jangan ikut campur ya.
Loh, gue bukan mau ikut campur.
Gue gak mau nyakitin cewek.
Kamu gak apa-apa kan?
Ya, aku gak apa-apa kok.
Yaudah kalau gitu aku anterin kamu pulang.
He, Den Boy teh meni jago pisan.
Coba ajarin Surti biar bisa berantem.
Nanti teh Surti teh kan jadi bisa ngelawan si nyomud.
Surti babat abis tuh si nyomud.
Bi, nggak boleh kayak gitu.
Jangan ngelawan kejahatan.
Emang beneran non si nyomud teh pan jahat pisan.
Ya nggak gitu juga kali, Bi.
Bela diri itu kan buat membela diri kita.
Kalau misalnya kita kenapa-kenapa di jalanan, digangguin sama orang.
Baru kita bisa bela diri.
Ye, apaan Surti juga kan ngebela si Non Repa.
Kalau ke mana-mana jadi Surti aja, nggak usah pakai Bagas.
Kita pamit duluan ya.
Seneng bisa kenal sama kamu.
Semoga kita jadi saudara ya.
Amin, makasih ya Tante, makasih Om.
Yaudah, Mama tunggu di mobil dulu ya.
Gimana? Orang tua aku udah setuju sama kamu.
Gimana kalau setelah wisuda kita langsung nikah?
2 minggu lagi.
Kenapa? Kamu gak mau?
Enggak, bukan gitu. Maksudnya kan aku masih kuliah.
Ya kan ini udah pernah kita bahas. Gak apa-apa dong, sambil kuliah, nikah. Yang penting kita nikah baik-baik, ya kan?
Ya udah deh, tapi aku harus kasih tahu dan hubungin orang tua aku di luar negeri dulu ya.
Iyalah itu pasti dan itu harus.
Yaudah, sekarang kita pulang yuk.
satu dua tiga
Sampai jumpa.